DKI ini ada 117 ya.
Seperti yang sudah kami sampaikan.
PPKM yang terus menurun.
Membaik, kita sekarang level 1.
Konsekuensinya kita mulai melonggarkan.
Dan adanya pelonggaran juga punya.
Semakin besar yang
Keluar rumah, beraktivitas.
Semakin karena semakin dibukanya.
Tempat-tempat usaha, tempat kegiatan semua.
Semakin terbuka, semakin.
Dan jam operasionalnya semakin lama.
Itu tentu berpotensi orang yang keluar.